Sa, nih, kamu mau model undangan yang mana buat pernikahan kamu sama Nino?
Itu banyak loh pilihannya.
Aku harap setelah ini Elsa bisa membuat Nino menghapus semua bayang-bayang Andin dari hidup dia.
Elsa, Elsa, kamu bener-bener anak manis.
Assalamualaikum, Ma. Ma, ini aku Andin.
Ma, aku boleh minta tolong sama mama nggak?
Mama boleh bawa anak aku, Ma, dari sini, Ma.
Bujuk Mas Nino.
Supaya bawa anak itu dari penjara ini, Ma.
Tapi semua keputusan itu saya serahkan ke Nino.
Dia yang berhak untuk mutusin.
Kasian kalau Nindi harus besar di dalam penjara.
Bawa Nindi dari sini.
Saya benar-benar minta maaf, saya nggak bisa.
Itu bukan anak dia, Andin.
cepet banget ya
Kamu mau model undangan yang mana buat pernikahan kamu sama Nino?
Itu banyak loh pilihannya.
Aku sih yang mana aja oke, Tante.
Tante aja yang pilihin ya.
Bener nih, tante yang pilihin buat kamu.
Yaudah, nanti tante pilih yang paling bagus ya.
Sa, tante boleh tanya sesuatu nggak sama kamu?
Soalnya ini bikin penasaran tante loh.
Dan kalau tante nanya ke Nino.
Atau ke papa mama kamu.
Kayaknya nggak enak.
Tante mau nanya tentang anaknya Andin.
Soalnya waktu itu Andin pernah telepon tante.
Terus nyuruh tante untuk ambil anaknya ke penjara.
Anaknya Mbak Andin udah meninggal, Tante.
Kapan itu, Sa?
Gak lama setelah bayinya Mbak Andin dikeluarin dari penjara, Tante.
Kok papa mama kamu gak pernah cerita ya?
Nino juga gak pernah bilang ke saya.
Dimakamin di mana, Sa?
Iya, mungkin gak cerita karena sedih kali ya, Tante.
Jadi nggak mau bahas soal itu.
Kalau untuk dimakaminnya sih di TPU.
Ternyata indah, Tante.
Kalau memang Andin gak bunuh Roy.
Dan Elsa dihamil sama Roy.
Apa mungkin itu artinya kalau Andin dulu itu benar-benar hamil anaknya Nino?
Berarti aku udah nelantarin cucuku sendiri.
Sampai akhirnya dia meninggal.
aku harus telpon nino aku harus telpon nino sekarang
No, kamu sekarang ada di hotel mana?
Mama mau ketemu sama kamu, ini penting, sayang.
Ma, aku masih mau menyendiri, Ma.
Sampai kapan, No, kamu mau begini?
Tenangin diri kamu.
Pokoknya mama harus ketemu sama kamu.
Kita harus bicara, no.
Kamu di mana? Kamu kasih tahu Mama.
Ada Elsa nggak?
Aku gak mau ketemu dengan dia, Ma.
Enggak, Elsa nggak ada.
Tadi Elsa udah pergi.
Katanya mau nengokin Ibu Sarah di kantor polisi.
Aku kirim lokasi hotelnya ya, Ma.
Ya udah nanti kita ketemu ya sayang ya.
Rosa.
Pesan saya buat kamu, Elsa.
Kebohongan itu melelahkan.
Dan bisa berakibat.
Jangan sampai kamu terlambat menyesalinya.
Mama sehat kan, Ma?
Mama gak sakit kan di sini?
Udah makan kan?
Mama udah makan kan?
Mas.
Aku kepikiran mama terus.
Semalam aku gak bisa tidur karena mimpi buruk soal mama.
Yang penting kamu jaga kondisi kamu.
Kamu jaga kandungan kamu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.